Di kalangan penggemar helm-helm kelas premium, hasil karya airbrush dan custom painting dari Coki Pratama ini sudah cukup diakui.
Keahlian dan spesialisasi dari Coki adalah membuat replika motif yang ada di helm edisi terbatas atau di helm yang hanya dipakai oleh pembalap di event tertentu yang tidak dijual bebas.
Untuk mendapatkan hasil replika yang sempurna, Coki pun harus menelusuri internet untuk melihat detail motif helm yang diinginkan dari berbagai sudut.

Ada Swarovski lah. Itu banyak inovasi painting di situ yang lumayan susah dikejar untuk detailnya.
Banyaknya detail yang harus dikerjakan membuat Coki membutuhkan waktu sekitar 2 minggu untuk menyelesaikan motif replika pada sebuah helm.
Dengan keahliannya, pria berusia 37 tahun ini memasang tarif jasa custom painting di angka 3,5 juta rupiah hingga 15 juta.
Rupiah per helm, tergantung dari tingkat kesulitan motif yang diinginkan.
Mulai menekuni custom painting helm sejak tahun 2017, pelanggannya tak hanya datang dari Indonesia saja.
Pesanan juga datang dari para penggemar helm di Amerika, Jerman, Jepang, Swiss, Thailand, hingga Tiongkok.
Alhasil, pesanan dan helm-helm yang mengantre untuk dikerjakan pria yang belajar melukis secara otodidak ini pun sudah penuh untuk 4 bulan ke depan.
Faktor mungkin motif yang dia pengen tidak ada di pasar.
Atau motif yang dia pengen dijangkaunya nggak masuk akal harganya.
Lebih kepadanya itu.
Kerjaan seperti ini harus dalam banget.
Dalam dan dinikmatin.
Benar-benar concernnya itu satu-satu.
Tidak bisa kita konsen pecah-pecah gitu kan.
Usaha terkait helm yang kini juga mulai ramai adalah jasa perawatan helm.
Berawal dari hobi, Serafian mulai menekuni bisnis ini sejak tahun 2020 lalu.
Konsumen yang datang ke tempatnya pun rata-rata adalah pengguna helm impor kelas premium.
Permintaan cuci, poles, coating, hingga resize dan ganti busa helm pun dapat dilayani oleh pria berusia 32 tahun ini.
Kan ini helm helm mahal gitu.
Jadi senang lebih baik di maintenance gitu.
Karena biar looknya tuh enak juga kan.
Biar enak dilihat juga.
Dibongkar semua part-partnya.
Jadi bersih keseluruhan tuh. Dari
Jadi part-part yang debunya banyak tuh.
Kalau dibongkar kan bersihnya maksimal gitu.
Jadi kayak seperti yang baru lagi.
Dengan kisaran harga dari Rp50.000 hingga Rp250.000 untuk jasanya.
Fian bisa mengerjakan 20 hingga 30 buah helm dalam sebulan.
Peran sosial media dan para penghobi motor yang mulai memperhatikan dan menganggap penting outfit yang mereka gunakan saat berkendara.
Membuat bisnis seperti yang dimiliki Coki dan Fian.
Kini mulai menuai hasil manis.
Erlangga Wisnuaji, Riki Maulana, Jakarta.